Dan ini selalu saya ingatkan, jangan justru malah menggunakan pendekatan-pendekatan.
Yang represif kepada masyarakat.
Masyarakat kalau ada ganti rugi seneng gitu loh yang saya inginkan. Seneng.
Bukan ganti rugi, tapi ganti untung, karena memang harga yang diberikan adalah harga yang terbaik.
Karena berulang kali saya tekankan, PSN ini tujuannya adalah memberi manfaat untuk rakyat.
Bukan justru sebaiknya menderitakan masyarakat.
Saya sudah sampaikan urusan yang di mana? Rempang.
Di malam, tengah malam saya telepon Kapolri.
Ini hanya salah komunikasi aja di bawah itu, salah mengkomunikasikan saja.
Diberi ganti rugi, diberi lahan, diberi rumah, tapi mungkin lokasinya belum tepat.
Nah, itu yang harusnya diselesaikan.
Urusan kayak gitu sampai presiden.
Dan jika ada yang tidak mampu diselesaikan, segera disampaikan, segera dilaporkan ke dirjen terkait, ke menteri terkait.
Jangan kalau ditanya, siapa?
Gimana? Beres, Pak?
Nanti begitu terakhir, mohon Pak.
Pak, belum selesai, Pak.
Nah, tidak bisa selesai, Pak.
Biasanya kita itu kalau sudah ada masalah.
Dengan menteri-menteri, dengan Kapolri, dengan Panglima.
Rapatkan, oh udah ketemu, selesai masalah.
Ketemu solusinya setiap masalah.